Skuad Garuda kembali gagal mengakhiri paceklik gelar di Piala AFF.
Usai tersingkir di babak semifinal.
Timnas Indonesia takluk 2-0 dari Timnas Vietnam.
Pada laga semifinal leg kedua Piala AFF 2022 di Stadion Maidin, Hanoi.
Hasil ini memperpanjang raihan buruk timnas di Piala AFF.
Capaian terbaiknya adalah menjadi runner-up sebanyak 6 kali.
Beberapa hal dituding menjadi penyebab kegagalan timnas di Piala AFF kali ini.
Di antaranya kondisi fisik, teknis, dan mental pemain yang belum kembali ke performa semula.
Usai liga diliburkan selama kurang lebih 2 bulan.
Imbas dari tragedi Kanjuruhan.
Hal ini membuat anak-anak asuh Sintayong seperti tim yang sedang bermain dalam fase pramusim.
Selain itu, menurut pengamat sepak bola Labib Sadat,
Kurangnya koordinasi dan komunikasi antara tim pelatih timnas.
menurut tim pelatih timnas dan pelatih di klub klub
Membuat perkembangan pemain menjadi tidak berkesinambungan.
Menurut Labib, koordinasi ini penting dan lumrah dilakukan di tim nasional negara-negara lain.
menurut timnas koordinasi ini penting dan lumrah dilakukan di tim nasional negara negara lain
menurut timnas koordinasi ini penting dan lumrah dilakukan di tim nasional negara negara lain
menurut timnas koordinasi ini penting dan lumrah dilakukan di tim nasional negara negara lain
Demi kegagalan di Piala AFF seharusnya membuat kita tersadar bahwa tidak ada jalan pintas untuk meraih prestasi dalam sepak bola. PR-PR yang selama ini terbengkalai harus segera dikerjakan. Beberapa di antaranya adalah membangun sistem pembinaan usia muda yang berkesinambungan dan berjenjang. Kemudian bagaimana